Lainnya tertuju di Kejaksaan Agung yang menyelidiki kasus dugaan korupsi izin tambang timah.
Dan menyita uang puluhan miliar rupiah dari sebuah rumah mewah di Jakarta.
Elena ini nggak bisa dihubungin. Dia di luar negeri.
Di sini kebetulan ada kakaknya. Kakaknya kooperatif, dia bisa melihatkan dengan baik di sini.
Kejaksaan Agung menggeledah rumah mewah milik pengusaha berinisial HL.
Penggeledahan dilakukan tak hanya di sebuah rumah mewah, tetapi juga di kantor PT QSE dan PT SD.
Untuk menyelidiki aliran dana terkait kasus korupsi izin tambang timah yang diduga mengalir ke sejumlah pihak.
Berdasarkan kesaksian para tersangka.
Tim penyidik Kejagung menyita sejumlah uang tunai bernilai puluhan miliar rupiah dari penggeledahan.
Dalam rilis resmi Kejaksaan Agung Sabtu 9 Maret 2024, tim penyidik menyita uang tunai 10 miliar rupiah.
Dan 2 juta dolar Singapura pada penggeledahan di tiga titik tersebut.
Kejagung menyebut uang.
Puluhan miliar yang disita ini diduga berhubungan atau merupakan hasil dari tindak kejahatan.
Tak hanya menyita uang puluhan miliar, Kejagung juga menyita sejumlah barang bukti elektronik.
Ada barang bukti elektronik yang kami temukan, yaitu handphone dari para pihak yang kami duga di dalamnya ada.
Kaitannya juga dengan tindak pidana yang sedang kita tangani.
Kemudian juga kita juga melakukan penyitaan terhadap dokumen elektronik yang lainnya.
Salah satunya adalah flash disk yang kami juga ada kaitannya isinya.
Kemudian juga kami mengambil juga harddisk.
Dalam kasus dugaan korupsi tata niaga komoditas timah, Kejagung telah menetapkan 14 orang sebagai tersangka.
Termasuk mantan Direksi PT Timah Tbk, Alwin Albar.
Tim Liputan, Kompas TV.